Mahkamah Konstitusi MK menggelar sidang perkara nomor 24 garis miring PUU 20 garis miring 2022 pada Rabu siang. Memiliki pengalaman terhadap perkawinan beda agama, sehingga perlu menambahkan pengaturan sebagai berikut. Pasal 2 ayat 1, perkawinan adalah
Sidang berupa pemeriksaan pendahuluan pengujian material Undang-Undang Nomor 1 Tahun 1974 tentang perkawinan.
Memperkarakan undang-undang tersebut yang tidak mengakui perkawinan beda agama. Dan sudah memiliki sertifikasi di dalamnya dan juga sudah mendapatkan perizinan.
Adalah seorang warga asal Papua yang berinisiatif menggugat undang-undang tersebut.
Ramos PTG, seorang Katolik, gagal menikah gara-gara ditentang keluarga mantan kekasihnya yang beragama Islam.
Mengapa saya ajukan gugatan?
Karena memang sebelumnya saya pernah merasakan.
Mengalami satu peristiwa di mana terjadi kegagalan untuk melangsungkan pernikahan beda agama.
Antara saya yang Kristen Katolik dengan mantan.

Perbedaan agama merupakan alasan utama pihak keluarga mantan kekasih Ramos untuk tidak menggelar pernikahan.
Tentangan pihak keluarga mantan kekasihnya itu ikut diperkuat Undang-Undang Perkawinan yang dianggapnya multitafsir. Apa pun dan dari siapa pun calon suami ataupun calon istri. Kemudian
Pasal 2 Undang-Undang Perkawinan menyebut,
Perkawinan sah apabila dilakukan menurut hukum masing-masing agama.
Negara memaksa kedua belah pihak untuk memeluk satu.

Demikian, negara secara tidak langsung memaksa kepada warga negaranya.
Untuk menghilangkan hak asasi manusia atau hak warga atas kepercayaan.
Kebebasan atau kebebasan dan kemerdekaan untuk beragama.
kuasa pemohon menganggap
Kuasa pemohon menganggap.
Perkawinan beda agama merupakan masalah lama yang tidak selesai.
Negara perlu memberikan solusi atas tidak diakuinya pernikahan beda agama.
Mahkamah Agung melalui Pengadilan Negeri tidak mengakui pernikahan beda agama.
Disuruh menikah di luar negeri.
Solusi dari negara yang kedua.
Menikah ke luar negeri ini sebenarnya penyelundupan hukum.
Jadi negara menyuruh rakyatnya sendiri untuk melakukan penyelundupan hukum.
Masa kita disuruh untuk mencari celah hukum gitu loh.
Kuasa hukum pemohon juga menyesalkan solusi ketiga yang diberikan negara.
Solusi berupa meminta kedua belah pihak memeluk hanya satu agama.
Dianggapnya sama saja membohongi Tuhan.
Negara dinilai menyuruh warganya berbuat dosa.
Sementara Mahkamah Konstitusi meminta pemohon untuk memperbaiki fokus gugatan.
Menurut anggota majelis hakim, permohonan pada perkara ini masih belum fokus.
Dibaca sebetulnya.
Fokusnya cukup terpecah-pecah.
Anda mempersoalkan pasal 2 ayat 1 dengan penjelasan.
Ataukah Anda mempersoalkan ke pasal 1 ayat 1 dan ayat 2-nya?
Atau pasal.
8. Nah, itu semua Anda nyatakan pertentangan-pertentangan semua begitu.
Sidang kedua akan ditentukan kemudian setelah pemohon melakukan revisi.
Majelis hakim memberikan tenggat hingga 29 Maret mendatang.
Kuasa pemohon berharap jika permohonan ditolak.
MK dapat mengeluarkan pertimbangan untuk disampaikan kepada pemerintah.